soal menjadi terbatas dan menjadi sulit penantang untuk mengejar popularitas dari petahana

Popularitas dan juga tentu ujung-ujungnya adalah elektabilitas. Ya, sebenarnya kalau kita lihat ya, di masa kampanye sebenarnya kan startnya juga sama antara penantang dan petahana ya. Problemnya adalah ketika penantang itu dia tidak punya basis advokasi ya.
Kemudian tidak punya kerja kerja politiknya cenderung terbatas pada masa kampanye.
Itu juga mungkin jadi problem ya.
Tapi kan sebenarnya pada masa kampanye ini penantang dengan petahana cenderung sama ya.
Karena pertama hak hak mereka sama.
Dengan aturan ya harus cuti dan ada PLH atau PLT yang nanti akan menggantikan mereka.
Itu saya pikir membuat petahana posisinya sama juga dengan penantang.
Karena dia tidak bisa memaksimalkan ya apa yang menjadi infrastruktur misalnya.
Infrastruktur yang melekat pada dia misalnya.
Tentang publisitas sebagai kepala daerah ya.
Problemnya memang bukan pada masa kampanye menurut saya ya.
Problem popularitas dari penantang.
Tapi pada masa sebelum kampanye.
Kita tahu bersama kan ibarat rumah 9 Desember ini.
Batu batanya kan sudah disusun semenjak 6 bulan, bahkan 1 tahun sebelum perhelatan pilkada itu dimulai ya.
Jadi saya pikir memang di 6 bulan sebelum penetapan calon.
Memang penantang cenderung terbatasi ruang geraknya.
Karena pertama ada PSBB ya misalnya.
Kemudian berbeda dengan penantang.
Penantang juga dengan kekuasaan yang dimilikinya ya, tidak hanya soal apa namanya.
Tidak hanya soal kewenangan dan sebagainya.
Terkait anggaran misalnya.
Ataupun terkait citra diri ya.
Sebagai bupati atau wali kota atau gubernur ya.
Saya pikir juga kesadaran seorang penantang.
Memisahkan dia sebagai seorang pejabat publik.
Dan sekaligus sebagai seorang kandidat.
Ini kan tidak semua juga bisa memisahkan.
Kadang bahkan kalau kita lihat banyaknya temuan pelanggaran yang dilakukan petahana ya.
Dalam artian abuse of power dari segi pelibatan ASN misalnya.
Ataupun dari segi bantuan sosial yang juga mengikutkan diri.
Saya pikir di situlah langkah apa namanya yang tidak menguntungkan penantang ya.
Tapi di satu sisi terkait bansos misalnya saya gambarkan.
Kalau petahana memberikan bansos itu kan mungkin digambarkan sebagai itu tanggung jawab sebagai pemerintah.
Ya, bantuan pemerintah.
Betul, kalau penantang bikin, misalnya bansos itu kan mungkin dilihat publik sebagai bentuk kepedulian ya.
Karena dikeluarkan dari.
Cuman kan itu high cost ya saya pikir.
Saya pikir memang soal aturan, memang Bawaslu juga tidak bisa menindak misalnya.
Karena memang kan waktu itu belum pada masa kampanye ya.
Petahana belum menjadi kandidat. Saya pikir mungkin startnya di situ.
Tapi kalau sudah pada masa pilkada, saya pikir posisinya sama antara petahana dan penantang aja.
Oke, Kang Saan, kita break dulu. Setelah break saya akan coba tanya.
Bukankah kemudian penantang juga punya peluang misalnya soal bisa mengkapitalisasi isu COVID yang
Katakanlah ada satu daerah di mana kepala daerah petahananya mungkin tidak begitu maksimal.
Sehingga penantang seharusnya bisa lebih inovatif, bisa memunculkan isu-isu yang baru.
Sehingga bisa menarik simpati dari masyarakat.
Meskipun peluangnya tadi Anda katakan secara popularitas agak kecil karena sulit untuk mengejar dari petahana.
Tapi dibahas nanti, kita jeda terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Terakhir Kang Saan.
Peluang penantang lalu bisa memainkan apa?
Isu apa, Kang Saan? Bukankah COVID-19 misalnya sebetulnya bisa dikapitalisasi ya sebagai pembaharuan misalnya atau isu yang ditawarkan kepada masyarakat, Kang?
Ya, memang itu bisa dikapitalisasi.
Ketika ada seorang kepala daerah tidak mampu menangani COVID dengan baik.
Tapi media untuk mengkapitalisasinya apa sekarang?
Misalnya mereka akan menggunakan media sosial, misalnya daring.
Tapi kan kita harus menyadari juga soal literasi digital masyarakat kita kan masih rendah.
Ini problem ya, ketika paslon membuat konten-konten yang positif, kreatif, inovatif ya, menarik, dan juga mengkapitalisasi terkait dengan soal penanganan COVID.
Itu problem di soal medianya.
Nah, sebenarnya rumusnya sederhana aja dalam kampanye dalam pilkada langsung ini.
Kan yang pertama itu kan harus di tingkat popularitas harus tinggi.
Dikenal, disuka, dipilih.
Kalau di Kendalnya rendah, pasti di sekolahnya rendah.
Kalau disukainya rendah, dipilihnya pun rendah.
Tapi tetap basis utamanya adalah dikenal dulu.
Jadi dikenal itu harus mayoritas.
Nah, inilah yang menjadi sebenarnya problem bagi penantang itu, walaupun tadi Mas Ikram menyampaikan banyak hal yang bisa dilakukan.
Tapi sekali lagi itu problem utama.
Bagi penantang ketika dia berhadapan dengan petahana.
Jadi agak-agak nggak fair juga dong berarti pilkada di tengah pandemi ini, Kang Saan.
Karena kan yang mau pemerintah juga tetap dilaksanakan.
Ya, menurut saya gini, problemnya itu kan gini.
Harusnya memang KPU tadi tidak hanya sekarang kan alat peraganya dia dibatasi hanya buatan KPU saja kan yang boleh dipasang.
alat peraganya di luar di selain penyelenggara kan gak boleh

Nah, sementara petahana itu kan udah pasang gambar.

Jadi kalaupun sekarang dia menjadi PLT, tapi kan dia udah punya modal dasar popularitas.
Dia kan tinggal meningkatkan kesukaan dan keterpilihan aja.
Tidak perlu lagi membranding kan.
Nah, sementara si penantang itu perlu membranding.
Membranding diri, membranding citra diri dan sebagainya, dan itu memang perlu waktu.
Dan perlu ruang yang memadai untuk melakukan.
Ruangnya sempit, sementara juga waktunya juga sangat mepet dan terbatas. Ini sekitar kurang dari sebulan lagi sudah pencoblosan.
Keceplosan ya Kang Saan ya.
Saya ke Mas Ikram.
Mas Ikram, jadi kalau kemudian popularitas menjadi masalah bagi penantang sehingga keterpilihan juga menjadi sulit.

apalagi sih dampak kalau kemudian popularitas ini menjadi rendah
Mungkinkah ini bisa ditarik ke partisipasi antusiasme masyarakat untuk datang dan juga mencoblos pada hari H?
Oh ya, saya pikir memang ada kaitan ya bahwa di pilkada ini.
Selain tentang apa namanya.
Ketakutan tentang kesehatan masyarakat ya misalnya.
Tentang penyebaran COVID, misalnya walaupun ini sudah dilakukan oleh pihak pemerintah, KPU dan sebagainya.
Bisa juga tentang tadi disebutkan Kang Saan bahwa semestinya tingkat partisipasi harus digenjot dengan aneka alat peraga atau bahan kampanye ya yang harus diperbanyak.
Saya lihat memang ada beberapa yang di aturan ya.
Ataupun yang secara aplikasi oleh KPU memang kurang merangsang ya tumbuhnya.

Jumlah alat peraga yang terbatas dan sebagainya.
Tapi menurut saya memang masih ada peluang bagi penantang ya.
Karena memang ada banyak juga varian kampanye lain.
Misalnya, yang bisa masuk dari rumah ke rumah misalnya ya.
Seperti bahan kampanye ya, tinggal seberapa kuat aja apa namanya.
Bahan kampanye ataupun aneka atribut ruang publik ya yang kemudian diciptakan.
Sehingga kembali lagi ke masifnya tadi sama narasinya.
Kalau penantang tidak punya narasi yang kuat, ya.
Maksudnya penantang adalah mendelegitimasi petahana.
Bahwa petahana tidak berhasil dan sebagainya.
Tinggal sejauh mana itu penantang bisa menjual ya bahwa.
Dia berhak untuk ataupun harus dipilih.
Saya pikir itu, Mas. Oke.
Jadi ini sebetulnya adalah lagi-lagi kembali ke soal strategi politik apa.
Yang akan diambil oleh petahana dan juga penantang.
Di 3 minggu menjelang pemilihan pilkada ini.
Kita lihat bagaimana kemudian ini bisa sama sama merangsang pemilih.
Untuk bisa datang dan juga mencoblos di hari H.
Dan juga memilih calon yang mereka inginkan.
Terima kasih banyak Mas Ikrama, Mas Loman.
Terima kasih Kang Saan Mustafa.
Terima kasih banyak sudah bergabung pada malam hari ini bersama dengan kami.
Dan demikian CNN Indonesia Election pada malam hari ini.
Terima kasih, sampai jumpa.